Selamat datang bulan Ramadan, bulan penuh harapan, bulan penuh ampunan untuk pahala kehidupan.
Saat Ramadan beraktivitas, jangan lupa untuk beribadah. Sentuh sahabat untuk mengingatkan, itulah kemuliaan Ramadan.
Gema Ramadan telah berkumandang, untuk berkah yang melimpah, untuk pahala yang berlipat.
Selamat datang bulan Ramadan, bulan penuh harapan, bulan penuh ampunan untuk pahala kehidupan.
Saat Ramadan beraktivitas, jangan lupa untuk beribadah. Sentuh sahabat untuk mengingatkan.

Telah berkumandang untuk berkah yang melimpah, untuk pahala yang berlipat.
Itulah kemuliaan.